Assalamualaikum ya ahli neraka.
Suaranya dari mana itu?
Enggak tahu dah, Ustadz.
Tapi karena ingin dipuji.
Ingin disebut orang baik.
Maka itu adalah tanda-tanda kiamat.
Ustadz? Dia nongol dari semak-semak nih.
Bang. Lu ikut gua sekarang ya.
Allah tidak ngerti.
Deketan lagi sini.
Ini rumah besar.
Ini mobil sepertinya keluaran baru.
Antum tidak malu ya menerima zakat?
Punya segalanya masih mau terima zakat.
Bagian belakang rumah.
Ternyata itu bosnya Bang Ustadz.
Antum aja yang kasih zakat.
Bukan yang punya rumah ini, Bang Ustadz.
Antum aja yang kasih zakatnya.
Ternyata dia pembantu, Bang Ustadz.
Iyo, iko pembantu.
Apa benar Umi nyuruh Paruk buat bagi-bagiin zakat?
Mangkandar ini.
Jadi begini, Mang.
Kadang-kadang kita harus melakukan sesuatu untuk menyelamatkan harga diri seseorang.
Walaupun kita faham Faruk itu seperti apa.
Tapi tetap kita harus prasangka baik, harus husnuzon.
Bahwa Faruk akan melakukan yang terbaik buat pesantren ini.
Apa? Apa?
Datang, katorang dua masih baku marah. Katorang dua masih baku marah.
Lo lihat tuh.
Beta pinjam se pung bahu sedikit.
Mau beta menangis.
Ternyata beta pung nona Nina rambu lurus.
Sudah punya orang lain, Katro.
Beta lebih ganteng dia.
Selama ini beta pikiran jahat par ale trus.
Beta pikir ale tusuk beta dari belakang, ternyata.
Biasanya untuk.
Beta sana tuh dari hati.
Lebe sakit tombak, Pak.
Aduh, Om Bojo, hello.
Udah gua maafin.
Tapi dia bikin beta sakit.
Beta mo pigi lihat.
Untuk terakhir kali.
Ayo, baik, sudah sakit betul nih. Ayo, ayo.
Malah kagak bener badan gue lu pijitin.
Soalnya belum selesai.
Dikit lagi, dikit lagi.
Dikit lagi badan gue remuk.
Yang bener, Bos.
Badan gede gini bisa remuk.
Dan.
Udah aja.
Ada berita bagus, Bos.
Berita apa ya?
Ternyata si Katro sama si Kampleng permusuhannya makin menjadi, bos.
Berarti kita semakin bisa menguasai pasar genjing.
Bos, pijit lagi bos ya.
Pada nggak bener kerjaan lu berdua.
Begitu kalau kita menjalankan suatu tugas yang mulia.
Seperti bagi-bagi zakat.
Akhirnya kita mendapatkan berkah juga.
Kita bagi-bagi zakat.
Memberikan dan melakukannya dengan ikhlas.
Terus dapat semangka sama nanas.
Udah ada udah Ustadz.
Ke mana? Kan tadi dikasih.
Kenapa kagak diambil?
Sedangkan semangka iko manis.
Kita harus berbuka dengan yang manis-manis.
Aseman muka antum.
Dikasih nanas belaga jual mahal.
Tidak mau diambil.
Sekarang apa jadinya?
Anak udah capek-capek bagi-bagi zakat.
Ini cuma dapetnya semangka doang.
Padahal tadi anda sudah berbayang.
Ana mau buka puasa sama nanas dan semangka.
Bagaimana sekarang? Kef.
Sudah terlanjur udah Ustadz.
Terlanjur antum yang buat.
Assalamualaikum ya ahli neraka.
Suaranya dari mana itu?
Ta'ala.
Karena ingin dipuji.
Ingin disebut orang baik.
Maka itu adalah tanda-tanda kiamat.
Dia nongol dari semak-semak nih.
Udah kayak Rambo.
Dia lagi orangnya udah Ustadz.
Kalau kita takut, dia makin menjadi.
Ambo indak lari udah, Ustaz.
Assalamualaikum ya ahli neraka.
Assalamualaikum ya ahli neraka.
Resiko. Belok, belok sini aja, Bang Ustadz. Yang benar.
Cari ya udah Ustaz. Jangan ngumpet di belakang aneh kalau.
Aneh, aneh ngumpetnya di belakang.
Mbah sebenarnya maunya apa sih, Mbah?
Kita salahnya apaan?
Sampai kapan Mbah mau menteror kami?
Kita lelah, Mbah.
Ini yang dagingnya tebel.
Assalamualaikum ya.